Meski tertutup masker, kebahagiaan tak bisa disembunyikan dari Imam dan Nurmalina
Pasangan pengantin yang baru saja melangsungkan akad nikah di tanggal unik, tanggal 10 bulan 10 tahun 2000.
Untuk mencegah penyebaran COVID-19, tamu undangan dibatasi yang hanya dihadiri saudara dekat saja.
Yang hanya berjumlah 50 orang.
Para tamu yang hadir juga wajib menjalankan protokol kesehatan.
Emang sengaja dipilih jauh-jauh hari atau gimana, Mbak? Atau kebetulan ini? Ya, jauh-jauh hari dipilihnya. Emang sengaja dipilih? Kenapa? Ya, Bagus. Tanggalnya bagus. Tanggalnya. Menurut penghulu yang melangsungkan akad nikah, di desanya ada 5 yang melangsungkan akad nikah pada tanggal unik ini.
Jumlah tersebut termasuk banyak saat masa pandemi
COVID-19 yang melangsungkan akad nikah. Ada lima, maaf lima. Saya tiga, kepalanya tadi dua. Kalau di saat masa pandemi ini pas tanggal ini terhitung cukup banyak ya Pak ya? Apanya, Pak? Terhitung cukup banyak ya dibandingkan hari lainnya Pak ya, tanggal lainnya. Ya betul. Dibanding lainnya lumayan cukup. Di Bekasi, Jawa Barat, Wakil Wali Kota Bekasi Tri Adhianto meminjamkan mobil dinasnya untuk digunakan pasangan yang menikah di tanggal cantik ini.
Tak hanya kendaraan, sopir pribadi pun disiapkan bagi calon pengantin.
Wakil Wali Kota Bekasi Tri Adianto mengatakan semua fasilitas dipinjamkan secara gratis.
Dan ini adalah bagian dari kebutuhan warga masyarakat terkait dengan persiapan mereka akan melakukan pernikahan.
Jadi mudah-mudahan ini bisa memberikan satu dampak yang luar biasa, sesuatu pengalaman yang tidak pernah terlupakan.
Bagi warga Kota Bekasi yang ingin meminjam kendaraan dinas Wakil Wali Kota Bekasi untuk pernikahan,
Warga terlebih dahulu harus mendaftar di akun Instagram Wakil Wali Kota Bekasi dan akun Instagram Kota Bekasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.